Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi masih berembuk terkait penetapan tarif batas atas tiket pesawat yang dikabarkan turun sebesar 15%.
Menurut rencana, keputusan Menhub ini akan diumumkan hari Senin mendatang.
Kisruh kenaikan harga tiket pesawat sejak akhir tahun lalu kembali mencuat jelang mudik Lebaran tahun ini.
Ditemui dalam kuliah umum bertema transportasi.
Di salah satu sekolah tinggi di kawasan Jakarta Utara terkait harga tiket pesawat.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi langsung bergegas meninggalkan gedung.
Ia menyatakan akan berembuk terkait penetapan tarif batas atas tiket pesawat yang dikabarkan turun sebesar 15%.
Ia menambahkan hari Kamis akan bertemu dengan Presiden Joko Widodo dan akan diumumkan Senin mendatang. Secara konseptual ditunggu Presiden. Pak, ini kan ada hashtag, Pak, hashtag Pak Budi Karya itu gimana, Pak? Saya hanya ingin kerja, kerja, kerja. Pak, ya. Yang penurunan.
Hari Senin, targetnya hari Senin.